Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas menanggapi perihal persepsi bahwa Pondok Pesantren Al Zaitun yang dipimpin oleh Panji Gumilang adalah sesat.
Menurutnya label sesat itu belum tentu benar.
Hal ini disampaikan Yaqut seusai jumpa pers mengenai penyelenggaraan ibadah haji.
Disiarkan kanal YouTube Kemenag Republik Indonesia Sabtu 5 Agustus kemarin.
Yakut mempertanyakan statement dan stigma sesat dari siapa.
Pihak Badan Reserse Kriminal Polri sedang menangani kasus Panji Gumilang.
Panji sudah ditahan oleh aparat kepolisian.
Usai resmi ditetapkan sebagai tersangka kasus penodaan agama.
Panji dijerat pasal 14 ayat 1 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 19.
Dan atau pasal 45A ayat 2 junto pasal 28 ayat 2 Undang-Undang ITE.
Dan atau pasal 156A KUHP dengan ancaman maksimal 10 tahun penjara.
Selain itu, Yaqut menjelaskan pihak Kemenag kebagian menangani klaster pendidikan.
Pendidikannya, di mana akan dilakukan asesmen oleh Kemenag.
Yang melakukan stigma sesat itu siapa?
Kita tunggu itu kan sekarang sedang dalam penanganan kepolisian kan.
Itu kan pasti akan terkait dengan apa yang disangkakan kepada dia.
Kepada Panji Gumilang ini terkait penodaan agama, gitu ya, pasal penodaan.
Nah, itu kan terkait dengan itu.
Kita lihat hasilnya.
Itu benar nggak dia menodakan?
Penodaan terhadap agama kan belum tentu penyesatan.